Dua orang remaja di Demak Minggu dini hari memakai kostum pocong untuk menakut-nakuti.
Warga yang melintas di Jalan Raya Demak Bonang, Desa Krangmelati. Sejumlah warga sempat merasa
Takut dan resah dengan ulah dua remaja tersebut. Warga yang emosi nyaris menghajar salah satu.
Remaja tersebut. Beruntung emosi warga berhasil diredam. Akhirnya dua remaja berinisial IM dan AS.
Itu dibawa ke Polsek Bonang Demak. Menurut Kasat Reskrim Polres Demak AKP Winardi, Senin siang, kedua
Remaja tersebut mengaku menakuti warga yang melintas di jalan untuk membuat konten media.
Sosial. Setelah memeriksa kedua remaja tersebut, polisi mendamaikan warga dengan kedua remaja.
Tersebut. Setelah membuat surat pernyataan, kedua remaja yang masih berstatus pelajar.
Itu diperbolehkan pulang. Tim Liputan CNN Indonesia.